Aksi kriminal yang dilakukan oleh para remaja belakangan ini kian mengkhawatirkan.
Mulai dari tawuran, pembacokan, penjambretan, dan bahkan penganiayaan.
Dan para pelakunya ini mulai dari remaja ekonomi bawah sampai dengan remaja ekonomi atas.
Yang terakhir yang viral adalah kasus penganiayaan yang dilakukan oleh Mario Dandy Satriyo.
Anak ex pegawai pajak.
Lalu kenapa ya para remaja ini belakangan semakin brutal perilakunya?
Kita dengar pendapat para warga di Warga Bicara.
Mbak, berasa nggak sih belakangan ini kok banyak aksi kriminal yang pelakunya justru remaja, Mbak?
Iya, berasa sih ngeliat dari berita di TV.
Banyak sih, banyak.
Tahu dari sosmed, tahu dari Twitter, tahu dari mana-mana.
Dari saya ya, itu ada juga pembacokan juga antar pelajar juga.
Mengkhawatirkan nggak sih, Mas?
Ya. Memang sangat memprihatinkan sekali ya.
Yang tawuran-tawuran nggak jelas gitu.
Karena kan mereka generasi penerus bangsa ya.
Yang lanjutin. Jadi ya sih worry.
Di masa depannya dia akan melakukan yang lebih buruk lagi.
Menurut Mbak, kenapa sih Mbak kok mereka nih berani ya melakukan tindakan kriminal?
Kalau menurut saya mungkin dari.
Karena kurangnya edukasi dan juga.
Kurang percaya diri juga kayaknya kali ya.
Mungkin banyak pengaruh buruk dari lingkungan.
Apa ya, pergaulannya mereka kali ya.
Ikuti contoh-contoh yang ada di sosial media gitu.
Solusinya apa nih Mbak supaya remaja-remaja ini ke depannya nih tidak lagi terjerumus dalam tindakan kriminal?
Melakukan tindakan positif kali ya.
Sebenarnya lebih ke peran orang tua sih.
Pada kita harus melakukan pendekatan ya, pendekatan seperti
Sekolahnya sih harus lebih tegas lagi terhadap murid-muridnya.
Ekskul lebih.
Pendidikan moral di sekolahnya kayak.
Pendekatan orang tua.
Pada anaknya juga.
Sehingga mereka lupa untuk melakukan hal-hal negatif.
Oke, makasih Mbak Mel.